Lagi nih, kasihan si Willy. Rev, gue kapan nih bisa masuk ke rumah lo? Kenalan sama ibu tiri lo, disapa baik sama bokap lo. Kapan?
Aduh, Boy, kayaknya kalau masalah kayak gitu sih pastinya sih nggak bisa dalam waktu dekat ini.
Soalnya Mahmud gue tuh suka banget ngomporin bokap gue.
Ntar yang ada nih kalau lo masuk ke dalam, terus pasti bokap gue ngomel-ngomelin lo.
Atau nggak kalian berantem.
Jadi gue gak mau deh.
Malah makin ribet.
Gue jadi makin penasaran sama ibu tiri lu.
Kayak gimana sih orangnya?
Ntar kalau lo tahu, lo bisa naksir lagi sama dia.
Kan?
Udah, gue udah tahu.
Kok sejak kapan lo kegeeran begini?
Godain aja terus.
Tadi mulut, sekarang tangan.
Gue baru temenan sama lo aja, bokap lo udah ngelarang-larang.
Apalagi kalau gue udah pacaran ya sama lo ya.
Emangnya lo mau jadi pacar gue?
Kan gue tuh tinggal nunggu jawaban lu aja.
Dari kemarin-kemarin juga kan gue udah ngomong.
Gue sama teman-teman udah nyari.
Dan udah ngejatuh orang.
Tapi dia lolos dari kejaran kita, Boy.
Kita mau nyari ke mana lagi, Boy?
Kalian tenang aja ya.
Gue pasti bakal bantu buat nyari motor lo.
Kalau emang motor itu rezeki lu.
Kita pasti bakalan nemu motor itu.
Tapi kalau misalnya kita nggak nemu motor itu, lo harus ikhlasin ya.
Tapi lo bantuin gue ya, Boy ya.
Enggak, motornya tuh dicuri sama orang.
Dan kayaknya gue harus buru-buru nyari deh motornya.
Yaudah deh kalau gitu hati-hati ya, Boy.
Makasih ya, Kal. BTW,
Iya, motornya Willy dicuri sama orang.
Yaudah lu ajak Ian juga ya.
Ajak yang lain juga buat bantuin gue ya.
Yaudah, yaudah, oke, oke.
Aku minta maaf banget ya.
Iya, aku udah denger kok.
Semoga motornya cepat ketemu.
Sekarang Abah sudah sadar.
Abah orangnya streng.
Makasih ya sarannya Om Dudung.
Ini juga semua gara-gara Om Dudung nih aku bisa tetap jalan sama Raya.
Sama lo bantuin nyari motornya Willy, soalnya dicuri motornya.
Tapi sekarang gue lagi gak enak banget nih sama abahnya Raya, Boy.
Gue gak berani izin sama dia.
Tapi gue janji ntar gue bakal nyusul untuk nyariin motornya Willy.
Oh, yaudah gak apa-apa, Mon.
Enggak, motor temen saya ada yang nyuri, Om.
Motornya Willy dicuri orang, Ray.
Iya, dicuri orang.
Terus gimana dong?
Aku pengen bantu nyari motornya dia, cuma aku gak enak sama Abah.
Kalau minta izin sama dia sekarang.
Jaga jarak aman.
Ieu teh lagi bisik-bisik apaan?
Ngomongin Abah ya?
Terus Mondi mau bantuin.
Anak anak nyari motor Willy.
Cuma Mondi bingung mau minta izin sama Abah gimana.
Bukan takut, Bah.
Eh, jangan takut sama saya.
Saya teh baca.
Baiknya kamu tuh bantuin teman kamu sana.
Setia teman.
Kawan meureun, Bah.
Ya kalau bantuin teman ya setia teman.
Kalau bantuin kawan ya setia kawan.
Keukeuh Abah Rama mah embung eleh.
Kalau izin sama Abah.
Ya bantu atuh kan seperti saya bilang.
Yaudah deh, kalau gitu saya pamit dulu ya, Pak.
Oh, dia.
Motor gue hilang di pom bensin.
Kita semua lagi ngisi bensin.
Gue udah coba cari sama temen-temen.
Cuman gak ketemu-ketemu juga, Mon.
Bantuin cari ya, Mon.
Mendingan sekarang kita pisah.
Kita mencar ya.
Kita cari dulu ke mana mana.
Maling kok. Emang beneran.
Nah, ini orang yang kehilangan motornya. Oh, mudah-mudahan motornya ketemu ya.
Maaf ya, Pak.
Udah lah, Will. Lu gak usah sedih.
Semua di dunia ini kan milik Allah.
Pasti akan kembali lagi ke Allah.